Di Kelurahan Grogol Selatan inilah burunan kasus korupsi hak tagih Bank Bali Joko Chandra.
Membuat KTP elektronik pada 8 Juni 2020.
Kedatangan Joko Chandra dengan didampingi kuasa hukumnya.
Dibenarkan oleh Lurah Grogol Selatan Asep Subahan yang saat itu sedang bertugas.
Asep membantah jika dirinya disebut memberikan keistimewaan kepada Djoko Tjandra.
Yang membuat KTP elektronik hanya dalam waktu 1 jam 19 menit.
Ada istilahnya kita mengistimewakan dia ataupun siapa, tidak.
Jadi lurah menerima langsung mengarahkan kepada petugas pelayanan terpadu satu pintu.
Di ruang tunggu itu aja proses.
Secara sistem dia masih terdata sebagai warga Kelurahan Grogol Selatan.
Jadi saya informasikan atau saya ingin lagi garis bawahi bahwa.
Tidak ada satu formulir pun yang diisi oleh Pak Joko Chandra.
Karena memang datanya sudah ada di sistem.
Itu yang perlu saya garis bawahi.
Khusus untuk kasus Djoko Tjandra.
Mengapa Lurah Grogol Selatan memberikan KTP elektronik?
Dan melayani dengan waktu 1 jam 19 menit KTPL-nya selesai.
Kami melacak di dalam database Dukcapil, status Djoko Tjandra adalah WNI.
Kemudian ada isu yang bersangkutan.
Pernah mendapatkan KTP.
Maaf, pernah mendapatkan paspor Papua Nugini.
Kami melacak berkoordinasi dengan Kementerian Hukum dan HAM.
Djoko Tjandra ternyata belum pernah melepaskan kewarganegaraannya.
Sebagai warga negara Indonesia belum pernah dilepaskan.
Keberuntungan Joko Chandra membuat KTP elektronik dalam waktu yang cepat.
Ternyata tidak dirasakan oleh warga Grogol Selatan Rizal Ahmad.
Ia harus bolak-balik ke Kelurahan Grogol Selatan.
Mengantar istrinya membuat KTP elektronik.
Yang memakan waktu sampai 3 tahun.
Sejak tahun 2016, istrinya mengurus pengajuan pembuatan KTP elektronik.
Tapi terkendala kelangkaan belangko KTP elektronik.
Selama menunggu KTP elektroniknya jadi,
Istri Rizal diberikan surat resi KTP sementara oleh Kelurahan Grogol Selatan.
KTP elektronik istri Rizal akhirnya jadi.
Pada pertengahan tahun 2019.
Waktu itu saya sudah pernah menanyakan.
Sekitar 6 bulan setelah mengajukan KTP elektronik.
Tapi belum jadi sampai 2 tahun.
Akhirnya pas pertengahan bulan 2019.
Baru dikabari bahwa KTP kita sudah jadi.
Tapi kan berhubung kita kerja.
Nggak sempet sempet ke sini kan.
Rumah kita kan juga nggak tinggal di sini.
Jadi agak jauh.
Nah, baru sempat hari ini sih diambil.
Jadi intinya sih.
Dari tahun 2016.

Dirjen Dukcapil Kemendagri.
Zudan Arif Fakrullah menjelaskan.
Sebelum tahun 2020.
Proses pembuatan KTP elektronik memang memakan waktu lama.
Saat itu Dukcapil Kemendagri belum mendapat pasokan
Juta keping belangko KTP elektronik.
Sehingga proses penerbitan KTP elektronik menjadi lama.
Pelayanan Dukcapil.
Sekarang terus kita benahi.
Kalau dulu pelayanannya masih lama.
Ada yang membuat KTP.
Ada yang setahun.
Ada yang 7 bulan.
Itu karena dulu blangkonya kurang.
Kemudian sistem di Dukcapil pernah mati.
Selama kurang lebih 7 bulan.
Nah, sekarang alhamdulillah.
Profesor Tito Karnavian terus mendorong kami berbenah.
Bulan Juni lalu, Dukcapil Kemendagri.
Telah menerbitkan 899 ribu KTP elektronik.
Kurang dari 24 jam.
Arief Kurniawan, Wahyu Ramadan, Jakarta.